Kerja keras tiga mahasiswa Institut Teknologi Telkom Surabaya, Jawa Timur.
Untuk membantu warga desa Kalidahu, Kabupaten Blitar akhirnya berbuah manis.
Berawal dari laporan dan keluhan warga desa yang selalu kekurangan air bersih tiap musim kemarau.
Tiga mahasiswa program studi teknik elektro ini membuat inovasi yang mereka nama Mizu Water.
Midzo Water menggunakan sistem kontrol otomatis untuk mengendalikan dan memantau penggunaan air di tandon.
Sistem ini terkoneksi dari pompa air dengan kedalaman 30 meter.
Hingga ke lokasi tandon penampungan air yang letaknya berjauhan sekitar 500 meter.
Sistem kontrol otomatis ini menggunakan pengisian daya dari sumber tenaga surya.
Yang diklaim dapat membuatnya berfungsi seharian.
Sistem yang diletakkan di panel kontrol ini akan mengendalikan genset secara otomatis.
Sebagai sumber listrik dan pompa air yang mengambil air dari tanah.
Untuk disalurkan ke tandon bila isi air dalam tandon berkurang.
Tandon yang dipakai diklaim mampu menampung debit air bersih hingga 1.800 liter per 25 menit.
Sehingga membantu memudahkan warga untuk mendapatkan air bersih dengan lebih cepat.
Untuk kelebihan dari alat kita ini,
Merupakan kontrolnya sudah berupa otomatis.
Jadi ketika air di tandon habis,
Itu akan mengisi sendiri, menyalakan pompa dan genset secara otomatis.
Hingga air penuh dan mati secara sendirinya.
Warga mengaku terbantu dengan karya mahasiswa ini.
Biasanya warga di pelosok desa kesulitan mendapatkan air bersih.
Terutama di saat musim kemarau.
Dengan adanya produk ini, air bersih yang ditampung bisa mencukupi.
Untuk kebutuhan sekitar 300 kepala keluarga.
Bisa mengatasi kekurangan air bersih.
Terus kesemuanya lah untuk.
Keperluan rumah tangga, mandi, atau gimana gitu.
Karena di sini kan sangat sangat langka lah air kalau musim kemarau.
Inovasi mahasiswa langsung ke masyarakat ini.
Mendapat apresiasi dari rektor kampus yang bersangkutan.
Pihak kampus akan memantau program ini.
Dan jika berhasil akan dikembangkan ke desa-desa lainnya.
Dengan menambah lokasi sumur dan tandon.
Pembuatan Mitsu Water sendiri sudah dilakukan sejak Oktober 2020.
Mulai dari analisa lapangan.
Hingga pembuatan produk akhir.
Ke depannya alat ini akan dikembangkan.
Agar bisa dimonitor secara online melalui jaringan internet.